Presiden Joko Widodo memerintahkan Menteri Kesehatan untuk mencari solusi atas kasus vaksin palsu yang membuat masyarakat resah.
Presiden juga akan memberikan sanksi hingga pencabutan izin bagi rumah sakit yang tersangkut kasus vaksin palsu.
Menyangkut tidak setahun dua tahun, ini 13 tahun, sehingga ini harus ditangani hati-hati.
Juga termasuk sanksi terhadap rumah sakit maupun individu yang tersangkut ini.
Sudah ada 20 tersangka, tapi mungkin ini akan tambah lagi.
Dan juga sanksi terhadap rumah sakit ini juga baru, semuanya baru.